Pengerjaan proyek infrastruktur baik LRT, underpass, dan flyover di Jakarta menimbulkan dampak kemacetan di ibu kota.
Terdapat 10 titik pembangunan infrastruktur di Jakarta yang ternyata belum mengantongi izin mendirikan bangunan atau IMB.
Jajaran pemerintah DKI Jakarta melakukan rapat koordinasi dengan Ditlantas Polda Metro Jaya terkait kemacetan di Jakarta.
Hasil rapat yang berlangsung pada Rabu pagi menyimpulkan bahwa salah satu penyebab kemacetan adalah proyek-proyek pembangunan infrastruktur yang tersebar di 10 titik wilayah Jakarta.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, ke-10 proyek pembangunan infrastruktur di Jakarta itu belum membuat AMDAL Lalin atau analisa dampak lingkungan dan lalu lintas.
Padahal prosedur pembangunan infrastruktur dan pembuatan IMB harus melalui proses pembuatan AMDAL Lalin terlebih dahulu.
Pemerintah provinsi akan memanggil pelaksana proyek infrastruktur tersebut dan meminta pihaknya untuk membuat AMDALALIN dan IMB.
Ke depannya Pemprov akan melakukan prosedur pembuatan AMDAL Lalin dan IMB pada semua proyek infrastruktur agar potensi kemacetan di sekitar proyek dapat teratasi.
Dalam pertemuan tadi terkemuka bahwa ada 10 titik pembangunan infrastruktur.
Dan ternyata di 10 titik itu tidak pernah dilakukan AMDAL lingkungan dan proyek-proyek itu dilakukan punya dampak lalu lintas yang tidak pernah diantisipasi sebelumnya.
Sekarang sedang kita alami di lapangan adalah bapak-bapak ibu petugas dari kepolisian dan petugas dari Dishub.
Kita semuanya mengalami kerumitan. Ini sesuatu yang tidak bisa ditolerir lagi.
Jadi tadi ditegaskan dalam pertemuan itu, nomor satu, bagi proyek yang sudah ada, tadi ditugaskan kepada Sekda untuk memanggil semua penyelenggara konstruksi.
Untuk segera menuntaskan AMDAL Lalin dan kemudian nanti dilaporkan kepada Dishub dan kepolisian lalu untuk dilaksanakan.
Sehingga jalan-jalan yang sekarang terkena proyek bisa.
dan nanti kita akan mengembuka dalam pertemuan
Sudah berjalan namun belum mengantongi.
Izin AMDAL, Gubernur Jakarta Anies Baswedan mengatakan akan melakukan evaluasi dan segera memanggil para penyelenggara pembangunan proyek itu. Ya, itu yang nanti kita akan evaluasi. Kita akan cek. Ini kenyataannya.
Semuanya lagi. Kita sekali lagi saya ingin tegaskan, tata kelola itu harus dilaksanakan karena ini bagian dari akuntabilitas.
Semua, seluruhnya. Jadi 10-nya itu akan dipanggil. Itu aja, cukup. Itu.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut ada 10 proyek pembangunan infrastruktur yang menimbulkan kemacetan luar biasa di Jakarta karena tidak memiliki kajian AMDAL Lalin.
Dikutip dari laman detik.com,
PT Adhi Karya yang menjadi kontraktor proyek pembangunan Light Rapid Transit atau LRT dan Underpass Mampang mengaku sudah mengantongi AMDAL.
Hal itu diungkapkan oleh Direktur Operasional PT Adikarya, Punjung Setia.
Punjung juga mengatakan implikasi atas AMDAL sudah ada, yakni dilakukan oleh pemegang proyek infrastruktur.
Untuk proyek Underpass Mampang dipegang oleh Bina Marga DKI Jakarta, sedangkan untuk proyek LRT dipegang oleh Kementerian Perhubungan.
Titik pembangunan proyek infrastruktur di Jakarta disebutkan tidak memiliki AMDAL lalu lintas.
Macetnya arus lalu lintas di sekitar area pembangunan membawa penderitaan bagi warga yang melintas.
Berikut ini adalah 10 proyek tersebut yang kami cuplik dari laman detik.com. Ya, macet bukan barang baru di Jakarta, tetapi pembangunan infrastruktur di ibu kota yang nyaris bersamaan.
Kemudian proyek-proyek tersebut tidak memiliki AMDAL lalu lintas. 6 di antara proyek tersebut dipastikan bahwa itu merupakan proyek yang dijalani di bawah Pemprov DKI, sedangkan 4 sisanya itu merupakan proyek di bawah pemerintah pusat. Tapi kemudian Anies mengatakan bahwa dalam rapat sebelumnya yang sedianya secara regulasi ada koordinasi terkait dari konsultan Dinas Perhubungan dan Polda Metro Jaya tidak berjalan secara baik, baik itu oleh kontraktor ataupun dari pihak tersebut.
Dipastikan bahwa ada beberapa proyek yang tidak memiliki AMDAL Lalin tersebut. Anies, ini merupakan juga salah satu bentuk tindak lanjut.
Setelah sebelumnya dilantik sebagai gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Keduanya sempat melakukan sidak ke beberapa tempat, tepatnya terkait dengan pembangunan proyek transportasi.
Dan dalam tinjauan tersebut memang ada proyek yang kemudian dibangun secara bersamaan.
Dan inilah yang merupakan menurut Anies begitu, yang ini merupakan salah satu tindak lanjut ditemukannya.
Temuan lain ada AMDAL lalu lintas tersebut.
Dan kalau kemudian kita merunut kembali kepada pemerintahan sebelumnya.
Pada saat era Gubernur Basuki Cahayapurnama yang mengatakan bahwa
Adanya proyek yang dibangun, pembangunan transportasi secara langsung.
Begitu memang ada potensi untuk peningkatan kemacetan sebesar 80%.
Tapi kemudian potensi kemacetan ini dirasa Ahok kala itu memang tidak terlalu mengganggu.
Ketimbang jika dilakukan pembangunan secara bertahap.
Lalu berdasarkan data tersebut, Anies mengklaim begitu ada sejumlah temuan yang terkait dengan AMDAL lalu lintas.
Dan ternyata memang ini merupakan juga ditemukan juga dari Polda Metro Jaya.
Dan akhirnya mereka simpulkan bahwa ini yang mengakibatkan mandeknya juga proyek tersebut.
Dan ini juga yang menjadi salah satu kemacetan di DKI Jakarta semakin meningkat.
Dan Anies sendiri juga meminta agar ada evaluasi ini dilanjutkan atau ditindaklanjuti secara lebih dalam.
Agar kemudian proyek-proyek yang kemudian dibangun di pusat kota dan juga menjadi salah satu penghambat mobilitas.
Masyarakat DKI Jakarta ini bisa ditindaklanjut secara lebih dalam.
Baik, lalu terkait wacana pemanggilan para penyelenggara proyek ini,
Seperti yang disebutkan oleh Gubernur Anies Baswedan, kapan hal itu akan dilakukan?
Ya, Indra, untuk terkait dengan pemanggilan tersebut,
Belum ada jadwal yang secara pasti.
Yang jelas Anies sendiri masih meminta bahwa kajian evaluasi terhadap 10 titik yang tidak memiliki AMDAL Lalin ini.
Masih diperdalam dan agar kemudian kerjasama dari Polda Metro Jaya dan Dinas Perhubungan.
Juga masih dilanjutkan dari Pemprov DKI Jakarta.
Anies memilih untuk melakukan kerjasama antara lintas sektor di bawah pemerintahan.
Agar kemudian tercipta sebuah keselarasan begitu bahwa AMDALALIN yang tidak dimiliki ini.
Bisa berpotensi mengurangi kemacetan di DKI Jakarta.
Baik, Nur Aspasya, terkait dengan keputusan mengeluarkan upah minimum provinsi atau UMP, sejauh ini bagaimana perkembangannya?
Ya, tadi Indra, pukul 19.00 Gubernur dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Mengumumkan upah minimum Provinsi DKI Jakarta sebesar 3,648 juta rupiah dan.
Dibandingkan dengan tahun 2017 senilai 3,350 ribu rupiah, maka ada asumsi kenaikan hampir 300 ribu rupiah.
Dan kemudian solusi yang kemarin di saat demonstran buruh menuntut angka 3,9 juta rupiah.
Kemudian dari keputusan dari gubernur dan juga wakil gubernur ini sebesar 300 ribu.
Mereka mengatakan bahwa sejak 1 Januari 2018 mendatang bahwa setiap masyarakat yang memiliki penghasilan nol.
Hingga angka UMP yang sudah ditetapkan bisa atau memiliki akses secara
Gratis menaiki Transjakarta dan kemudian juga mereka bisa juga memperoleh harga bahan pokok.
Dengan potongan harga 10 hingga 15% untuk di Pasar Induk Pasar Jaya itu sendiri.
Ini yang merupakan salah satu dianggap oleh Anies ataupun Sandi inovasi atau terobosan.
Yang selama ini menjadi solusi bentukan bagaimana memenuhi tuntutan dari buruh.
Dan juga menjawab tantangan dari para pengusaha yang memang sejak awal mematok angka 3,6 juta rupiah.
Sandiaga mengatakan pada kalau kemudian.
Pemerintah provinsi cukup bersikukuh untuk mengabulkan permintaan dari para buruh di angka 3,9 juta.
Maka ada potensi PHK yang cukup besar di DKI Jakarta dan ini juga akan menambah gap.
Selain itu juga akan meningkatkan angka pengangguran yang saat ini juga sudah cukup masif di DKI Jakarta.
Jadi angka 3,648 juta rupiah ini dianggap menjadi win-win solution.
Baik itu bagi para pelaku usaha ataupun para pekerja buruh di DKI Jakarta.
Baik, terima kasih Nur Aspasya yang melaporkan langsung dari Balai Kota.